Oke, sekarang ke informasi selanjutnya. Susilo Bambang Yudhoyono beserta rombongan Selasa pagi tiba di Tasikmalaya dalam rangka Tour de Jabar.
Dan dalam kunjungan ke Tasikmalaya, Agus Harimurti Yudhoyono yang juga ikut serta dalam rombongan mengkritisi pemerintah yang saat ini menurutnya tidak perhatian kepada guru honorer.
Sementara terkait Pilpres, SBY minta silaturahmi tetap dijaga meski memang politik menghangat dan beda pilihan.
Demokrat saat ini fokus terhadap pemenangan calon legislatif.
Rangkaian Tour de Jabar Susilo Bambang Yudhoyono bareng keluarga dalam satu pekan terakhir ini sampai di kota Tasikmalaya Selasa pagi 27 November.
Salah satu agenda tur Presiden ke-6 ini dalam upaya mensosialisasikan sosok Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY sebagai Komandan Komando Satuan Kerja bersama Partai Demokrat.
Ketemu dengan para sahabat, sahabat lama, teman-teman, ya mudah-mudahan silaturahim seperti inilah yang harus kita.
Jaga. Politik boleh beda, pemilu boleh hangat, tetapi silaturahim tidak boleh terputus.
Demokrat sendiri saat ini lebih fokus ke pemenangan calon legislatif Partai Demokrat di seluruh daerah.
Sementara sebagai tim juru kampanye nasional Prabowo Sandi, AHY mengkritisi pemerintah saat ini yang dianggap kurang perhatian terhadap guru honorer.
Bahkan AHY sempat membandingkan perhatian saat ini dengan kala kepemimpinan SBY 4 tahun silam.
Ada 1.070.000 orang yang diangkat menjadi PNS dalam kurun waktu tersebut.
Nah, dalam 4 tahun terakhir ini banyak sekali mereka, para saudara-saudara kita yang masih berstatus sebagai pekerja honorer yang benar-benar mengeluh karena seolah-olah tidak lagi diperhatikan. Tidak.
Agus akan memerintahkan semua kader Demokrat baik di legislatif maupun yang duduk di eksekutif untuk memperhatikan nasib guru honorer di daerah masing-masing.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.